Tante Mary. Hah? Diusir? Yang bener, Neng.
Diam lu, jangan ngomong. Jangan khawatir ya.
Pokoknya aku gak akan pernah ninggalin.
Aku bakal ngasih yang terbaik buat Nya.
Bakal ngorbanin apa aja buat Nya.
Soalnya Nyak tuh yang ngelahirin aku.
Aduh, makasih Neng.
Ya, Nya juga sayang.
Gua ya Lola ya. Lu mesti sabar.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Teman kamu teh kumaha?
Saha namina si.
Ya lu kira-kira aja dah.
Sok atuh kumaha kabarna?
Nah, geningan kamu tidak pernah ajak dia makan.
Di sini buka puasa sama-sama.
Kamu teh sebenarnya beneran pacaran.
Sih sama dia?
Opi bukannya gak mau ngenalin ke tante.
Dan bukannya Opi nggak mau bawa dia ke sini.
Untuk buka puasa bareng.
Tapi masalahnya Pi masih belum yakin.
Sama perasaannya Lucky.
Dia beneran suka sama Opi apa enggak.
Opi juga udah minta putus sama Lucky.
Tong kitu atuh.
Tante rasa mah mungkin ya.
Kamu teh kurang perhatian sama dia.
Makanya hubungan kalian teh.
Garing siga gorengan di pinggir jalan.
Tante, gimana Opi bisa kasih perhatian lebih ke Lucky?
Kalau misalnya Opi sendiri belum percaya sama perasaannya Lucky.
Teu ngarti urang teh.
Aduh, kamu teh masalah kecil saja.
Maksud Tante Merry apa sih?
Bukan sekolah saja yang ada ujianna.
Cinta juga ada ujiannya. Ya.
Sok atuh entong cengeng.
Tante kok jadi belain Lucky?
Tante mah cuma kasih pengertian sama kamu.
Kalau nanti malah ditinggal.
Ah, budak teh.
Memang soal cinta mah.
So delicious ya sayang ya.
Finally kita bisa juga makan di luar.
Di restoran mewah lagi.
Coba kalau kita makan di rumah.
Lauknya itu itu.
Gak ada pemandangan baru lagi.
Kan kita lagi di luar.
Nanti habis makan boleh nggak shopping dulu?
Aku harus beli baju-baju yang baru.
Dari merek-merek terkenal.
Sholat tarawih aja.
Sholat raweh kan bisa kamu kerjakan nanti malam di rumah.
Kalau anak perempuan kan harus selalu up to date, Pak.
Kasih.
lagi juga selagi kita masih di rumah
Lagi juga selagi kita masih ada di sini.
Karena pakai baju yang out of date begitu.
Thank you, Papi.
Mami, ini bagus nggak?
Kamu pasti cantik banget deh kalau pakai baju itu.
Mami, kan aku dulu yang ambil.
Tapi kan aku duluan yang ambil, Mami.
Kenapa aku jadi kepikiran Oma sama Laura terus ya?
Gimana sih, kasih ke mami aja.
Ih, nggak mau, ini kan stylish.
Mom? Udah ada.
Mami tuh udah tua.
Tuh kan Mami jadi robek.
Lihat nih, jadi robek semua begini.
Honey, don't do that again ya.
Ini bukan untuk anak kecil, Era.
Ini untuk Mami.
Buka pintu dong.
Abang menunggu nih di luar, Pi.
Opi, buka pintu dong.
Hei, diam lo.
Berisik banget sih.
Teriak-teriak di rumah orang. Lo pikir di pasar apa?
Eh, abang tuh jangan berisik.
Orang mau manggil Opi juga.
Lagian abang juga nggak mau manggilin.
Eh, es cendol, lu denger baik-baik ya.
Neng Opi itu kagak mau lagi ketemu sama lo.
Katanya muka lu demek.
Apa dawet? Si Opi kagak mau ketemu gue lagi.
Gua gak percaya.
Kayak kaleng rombeng.
Suara apa lagi?
Neng Opi mau ke mana?
Nyeret-nyeret koper.
Aku diusir dari rumah sama Tante Mary.
Diusir? Yang bener Neng Opi.
Diam lu, jangan ngomong.
Opi, tunggu, Pi.
kamu nggak tahu lagi aku harus ke mana ki

Aku udah gak punya siapa-siapa lagi.
Satu-satunya keluarga aku ya cuma Tante Merry.
Kalau kamu nggak punya tempat untuk tinggal, kamu tinggal tempat aku aja.
Ki, mendingan sekarang kamu tinggalin aku aja.
Kamu gak usah ikutin aku lagi.
Karena aku ini sekarang udah Opi yang beda.
Aku bukan Opi yang dulu lagi, Ki.
Aku udah gak punya apa-apa.
Aku bukan orang kaya.
Jadi mendingan kamu gak usah buang waktu kamu.
Dan kamu tinggalin aku aja sekarang.
Karena aku ini bukan yang seperti kamu harapin kok.
kamu nggak usah ikutin aku lagi
kamu nggak usah ikutin aku lagi

Aku nggak peduli kamu mau miskin atau kaya, aku nggak peduli.
Coba kamu dengerin lagunya Radja yang tulus.
Pasti kamu suka.
Pi, aku tuh menerima apa pun dari kamu.
Pi, kamu dengerin aku.

Nggak akan ngebiarin kamu pergi dari aku.
Dan aku rela ngelakuin apa pun untuk kamu.
Demi cintaku ke kamu.
Kamu serius sama omongan kamu?
Seperti lagunya Arja, yakin.
Kamu gak main-main kan?
Karena sebenarnya aku bohong.
Kalau kamu itu bener-bener sayang sama aku apa enggak.
Kamu bohongin aku karena kamu gak percaya kalau aku cinta sama kamu.
Keterlaluan kamu, Pi.
Kamu bohongin aku waktu bulan puasa, ntar batal loh puasa kamu.
Tapi ini kan udah malam.
Dan aku udah buka puasa.
Jadi nggak batal dong.
Oh iya, udah buka puasa.
Aku mau mulai sekarang kita saling terbuka, saling jujur.
Sepertinya lagunya Raja lagi.
Kok kamu ketawanya gitu?
Di kepala kamu tuh.